Saudara, rancangan Undang-Undang Daerah Khusus Jakarta masih dalam pembahasan di DPR.
Isu penunjukan Gubernur Jakarta oleh Presiden menjadi bagian yang disorot dalam RUU tersebut.
Jakarta tak jadi lagi ibu kota negara. Permasalahan yang komprehensif baik di Jakarta juga di wilayah kabupaten kota penyangga Jakarta.
Mengharuskan penataan wilayah dilakukan secara terintegrasi.
Rencana aglomerasi wilayah Jakarta dan sekitarnya.
Agar optimal dalam pengelolaan termasuk antisipasi dampak lingkungan.
Yang sering kali menghambat pertumbuhan ekonomi dan sosial warga.
Seperti persoalan banjir, pengelolaan sampah, dan kemacetan.
Aglomerasi yang sejatinya akan memberikan dampak positif pada perubahan sosial dan ekonomi masyarakat.
Semestinya tak harus mengubah mekanisme pemilihan kepala daerah di dalamnya.
Karena baik Jakarta ataupun daerah sekitar penyangga.
Penduduknya sudah matang dalam berdemokrasi dan mampu memilih kepala daerah.
Menanggapi isu peniadaan pilkada dalam rancangan Undang-Undang Daerah Khusus Jakarta.
Pemilihan Gubernur Jakarta tidak berubah dan tetap dipilih rakyat.
Yaitu tentang isu pemilihan gubernur dan wakil gubernur di daerah khusus Jakarta.
Sikap pemerintah tegas, tetap pada posisi dipilih atau tidak berubah.
Sesuai dengan yang sudah dilaksanakan saat ini.
Sementara sorotan lain yang juga dibahas dalam rancangan Undang-Undang Daerah Khusus Jakarta.
Adalah soal wacana Wapres yang akan memimpin Ketua Dewan Kawasan Aglomerasi Jakarta.
Ketua Baleg DPR Supratman Andi Agtas menyampaikan,
Pemerintah dan DPR setuju Ketua Dewan Kawasan Aglomerasi DKC ditunjuk oleh Presiden.
Meskipun nanti yang ditunjuk adalah wakil presiden.
Dewan Ketua dan anggota Dewan Kawasan ditunjuk oleh Presiden Republik Indonesia.
Kemudian ketentuan lebih lanjut mengenai penunjukan itu diatur dalam peraturan presiden.
Jadi ditunjuk lewat keputusan presiden.
Ya artinya kan dia mau kasih ke wapresnya, mau kasih ke siapa, sudah enggak.
Ketatanegaraan kita menjadi selesai.
Pembahasan rancangan Undang-Undang Daerah Khusus Jakarta tidak membutuhkan waktu lama lagi.
Karena banyak isu yang sudah disepakati antara DPR dan pemerintah.
Ditargetkan pada bulan April 2024.
RUU DKJ bisa disahkan menjadi undang-undang.
Dan bisa mengatur Jakarta usai tak lagi jadi ibu.
Kota negara setelah adanya Undang-Undang IKN.
Pembahasan rancangan Undang-Undang Daerah Khusus Jakarta menjadi sorotan.
Maka akan ada sinkronisasi penataan wilayah yang dilakukan bersama antara Jakarta dan daerah penyangga.
Kawasan aglomerasi Jakarta bertujuan.
Bukan untuk menyatukan administrasi.
Namun hanya sinkronisasi program.
Tito bilang, jika Undang-Undang DKJ disahkan,
Proses pemindahan ibu kota tetap menunggu kepres.
Sekali lagi, bukan menyatukan daerah pemerintahan.
Administrasi militer, tidak.
Tapi hanya sinkronisasi program.
Untuk membentuk mekanisme strukturnya seperti apa.
Kalaupun misalnya di masa sidang ini diketok, ya.
Bahwa pemindahan ibu kota dari Jakarta ke IKN.
Itu akan ditentukan dengan keputusan presiden.
Saudara, ada beberapa daerah yang diatur dalam RUU Daerah Khusus Jakarta.
Dan masuk dalam kawasan aglomerasi, saudara.
Ada Kabupaten Bekasi, Kota Tangerang.
Kabupaten Tangerang, Kota Bekasi.
Kabupaten Bogor, Kota Bogor, Kota Depok.
Dengan adanya sinkronisasi Jakarta dengan wilayah penyangga dalam hal tata kota,
Diharapkan mampu menyelesaikan problem yang selama ini terjadi di Jakarta.
Namun tak semestinya konsep perbaikan tata
Kelola wilayah ini justru memangkas hak demokrasi warganya untuk memilih kepala daerah.
Konsistensi sikap pemerintah yang mendukung Pilkada Jakarta tetap berlangsung.
Harus bisa dikawal agar iklim demokrasi bisa terjaga.
Demikian catatan Kompas TV pekan ini.